Seekor macan kumbang tewas ditembak warga menggunakan senapan angin.
Warga terpaksa membunuh mamalia yang dilindungi itu karena masuk ke pemukiman warga dan dianggap meresahkan warga.
Seekor macan kumbang tewas di sebuah pohon di kawasan bukit Desa Sukanagara, Kecamatan Soreang, Kabupaten Bandung, Jumat 2 pekan silam.
Tepatnya pada tanggal 16 November 2000.
Hewan dilindungi tersebut tewas mengenaskan setelah sekujur tubuhnya dihujani tembakan senapan angin.
Penembakan hewan dilindungi itu terjadi 2 pekan silam karena dianggap sudah meresahkan warga.
Diduga macan kumbang yang masih berumur kurang dari 1 tahun itu turun dari habitatnya di kawasan hutan lindung Gunung Tilu, Ciwidey.
Udah poek, langsung dari Kapolsek lagi, ya udah dirumpukan aja. Itu karena di bawah itu banyak masyarakat atau warga yang ngambil air itu di situ.
Di situ, merasakan, aduh gimana ini? Ya udah.
Nah, udah ada deal dari Kapolsek, ya udah dilumpuhkan.
Dari pohon aren itu tidak lumpuh.
Yang satu tak ada takut kan semua.
Nah, akhirnya lari lagi ke itu kan banyak anjing kampung, naik ke pohon cengkeh.
Nah, di situlah ditembakkan sama Mimis itu.
Usai tewas ditembak, bangkai macan kumbang itu langsung dikuburkan.
Di dekat pemukiman warga dan ditandai dengan batu besar.
Kawasan Gunung Tilu yang berdekatan dengan Bukit Desa Sukanagara Soreang merupakan kawasan cagar alam.
Di mana habitat macan kumbang itu berasal.
Hingga saat ini, populasi hewan dilindungi itu terus berkurang.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.